Beralih ke informasi lain, pasca kerusuhan yang terjadi di Mako Brimob Kelapa 2 Depok, Jawa Barat pada Selasa malam,
Polisi langsung melakukan sejumlah pengamanan.
Seperti diketahui, kerusuhan di Rutan Makobrimob melibatkan narapidana teroris dengan petugas rutan.
Pasca kerusuhan yang mengakibatkan sejumlah petugas mengalami luka-luka.
Pihak Makobrimob Kelapa II Depok menutup jalan di depan gerbang utama.
Polisi menambah pengamanan dengan menggandakan jumlah petugas yang berjaga dan memasang kawat berduri di pintu masuk.
Sekitar pukul 1 dini hari tadi.
Sementara untuk memblokir jalan, polisi memarkir mobil patwal agar tak ada kendaraan yang melintas di kawasan Makobrimob.
Polisi juga meminta warga untuk tidak mendekati kawasan Mako dari jarak aman sekitar 200 meter dari gerbang utama Makobrimob.
Sebelumnya kerusuhan terjadi di blok narapidana teroris Makobrimob.
Korban terluka dari pihak teroris dan Densus 88.
Dan polisi belum memberikan penjelasan detail mengenai situasi di Makobrimob.

Selamat pagi Rizky, sejauh ini bagaimana situasi terkini di kawasan Makobrimob saat ini?
Ya, selamat pagi Lady dan juga Aldi.
Saat ini memang kondisi di kawasan Makobrimob Kelapa II Depok masih steril begitu.
Karena di depan ke Jalan Makobrimob atau tepat di jalan yang saya berada sekarang.
Jalan Komjen Pol M. Yasin ini sangat steril dimulai dari pertigaan Gunadarma sampai pertigaan Jalan Tugu Raya.
Jadi memang arus lalu lintas tidak hanya lalu lintas namun pun warga.
Bahkan kami pun awak media tidak boleh berada di kawasan steril ini.
Jika berbicara jarak memang radius di atas 200 meter kita harus jauh dari kawasan Makobrimob Kelapa II.
Dan memang jalur kendaraan pun dialihkan, tidak boleh melewati Jalan M. Yasin.
Dan semuanya memang berimbas kemacetan yang terjadi di kawasan Jalan Raya Bogor, Jalan Tugu Raya, dan juga di kawasan Jalan Raya Kelapa II.
Berbicara memang situasi di sini bisa jika dibandingkan tadi malam memang sudah cukup membaik.
Karena tadi malam memang cukup mencekam, karena tadi malam memang masih simpang siur keadaan atau apa yang terjadi di dalam Makobrimob.
Pol M. Iqbal, Karopenmas dari Divisi Humas Polri memang mengatakan bahwa ia mengiyakan telah terjadi insiden bentrokan antara petugas dan juga tahanan di dalam Makobrimob Kelapa II.
Dan tahanan ini diduga adalah kelompok teroris di Blok C yang bentrok dengan petugas.
Dan sampai saat ini memang kami masih belum dapat memastikan sedang ada apa di dalam dan apakah memang masih ada negosiasi atau apa.
Karena memang informasi yang beredar memang dari pihak.
Tahanan pun memang melakukan penyanderaan terhadap beberapa anggota.
Namun tentunya kami masih dapat belum memastikan.
Namun M. Iqbal pun menegaskan bahwa sampai tepat pukul 1 dini hari tadi tidak ada korban yang meninggal dunia.
Namun memang beberapa petugas mengalami luka-luka dan telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polri.
Lady dan juga Aldi.
Tadi Anda katakan bahwa ada kemungkinan narapidana teroris ini menyandra petugas Makobrimob.
Apakah hal ini terkonfirmasi?
Dan apakah sudah ada keterangan terkait penyebab terjadinya
Kerusuhan antara narapidana teroris ini dengan petugas. Apa yang menyulut kerusuhan tersebut?
Iya Aldi, berbicara motif atau penyebab dari kerusuhan ini sendiri memang masih belum dapat dipastikan.
Bahkan M. Iqbal, Karopenmas Divisi Humas Polri juga dia menegaskan bahwa kepada masyarakat jangan khawatir.
Jangan terbawa oleh info-info, berita-berita yang tersebar di sosial media.
Karena memang berbicara kerusuhan atau bentrokan terjadi di dalam
Makobrimob Kelapa II ini cukup menyulut perhatian terutama melalui sosial media.
Dan memang itu semua masih belum dapat dipastikan.
Dan tentunya kami masih menunggu konfirmasi secara resmi dari pihak kepolisian.
Sampai saat ini memang pihak petinggi-petinggi polisi masih berada di dalam kawasan Makobrimob Kelapa II.
Dan berbicara sampai kapankah sterilisasi ini diberlakukan atau siaga ini diberlakukan masih belum dapat dipastikan.
Tentunya semua menantikan sampai masalah ini selesai atau bentrokan ini selesai.
Dan nanti akan tentunya akan ada informasi secara resmi dari pihak kepolisian, Aldi.
Baik, terima kasih Rizky Renaldi untuk informasi Anda melaporkan langsung dari kawasan Makobrimob Depok, Jawa Barat. Baik.